Video seorang bayi yang diberi kopi susu instan kemasan saset ini diunggah di TikTok oleh ibu kandung sang bayi yang berusia 7 bulan.
Unggahan itu disertai tambahan tulisan yang menyatakan bayi diberi kopi susu instan lantaran ada susunya.
Ketimbang susu kental manis yang tidak ada susunya.
Dan setelah minum kopi susu instan itu, anaknya hanya buang air 9 kali dalam sehari.
Menyusul video viral yang diketahui berasal dari Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Pihak kepolisian dari Polres Goa langsung dikerahkan untuk menyelidiki kasus ini.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Kapolres Gowa AKBP Reonald Simanjuntak menyatakan
Pihaknya telah mendatangi rumah dari pemilik video tersebut dan mengambil keterangan dari orang tuanya.
Kasus ini juga mendapat tanggapan langsung dari Presiden Joko Widodo.
Dalam Rakernas BKKBN di Jakarta Timur Rabu.
Siang, Jokowi mengapresiasi pihak kepolisian yang bergerak cepat menyelidiki kasus ini.
Presiden juga menyinggung peran kader posyandu dalam memberi penyuluhan.
Sekaligus menegaskan pentingnya edukasi tentang gizi kepada masyarakat.
Menyusul teguran presiden tersebut, Dinas Kesehatan Provinsi Sulawesi Selatan.
Langsung menurunkan tim Dinas Kesehatan Kabupaten Goa.
Untuk memeriksa si ibu dan mencari penyelesaian kasus tersebut.
Dari turunnya tim ini segera kita lakukan secara bersama-sama.
Untuk pendekatan kepada yang bersangkutan.
Sehingga nanti kita akan selesaikan baik untuk ibunya maupun untuk anaknya.
Seperti apa secara kolaborasi.
Tim Dinas Kesehatan juga akan melakukan pendampingan dan koordinasi.
Dengan kader posyandu setempat untuk pencegahan terulangnya kasus serupa.
Tim Liputan CNN Indonesia.